Oh ya Din, Papa udah siapin uang perusahaan ya.
Buat kamu sumbangin ke panti asuhan seperti biasa.
Ya ampun, Papa. Padahal kemarin Dina baru aja dari panti.
Cuman ya udahlah, nggak apa-apa. Pasti ibu panti senang banget.
Kalau misalkan tahu perusahaan Papa kembali menyumbang ke panti asuhannya.
Kalau gitu, baiknya nanti pulang kuliah kamu langsung aja ke kantor papa.
Ambil uangnya buat dibawa ke panti.
Kok pas banget sih?
Kak Aida, Bang Kohar.
Ibu mau dibawa ke mana?
Ah, mau bawa ibu terapi?
Iya, terapi. Jadi biar
Ibu tuh cepat sembuh gitu, nggak sakit.
Ya udah kalau gitu biar Meka aja yang nganterin ibu ke rumah sakit.
Loh, ibu mau ke mana?
Mereka pengen nganterin ibu ke rumah sakit.
Ibu pengen terapi.
Yaudah kalau gitu aku ikut nganterin ya.
kita ke rumah sakitnya
oh ntar saya ngetik ke dalem
Ibu, sini. Maaf ya, Bu.

Kemarin pas lagi pergi sama Bimo.
Sekarang mau alasan apa lagi coba?
Meka gak mau ngangkat telepon gue gara-gara lagi pergi sama Bimo.
Biar saya saja yang antar.
Mbak dan Mas tunggu di sini ya.
Kasian juga ya mereka ya.
Mereka nggak tahu.
Kalau mereka itu bukan adik kakak padahal.
Kasih tahu apa enggak ya?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini kan bisa jadi duit nih.
Terus gimana keadaan ibu saya?
Bu Aisyah hanya kena stroke ringan.
Sekarang mulutnya pun sudah kembali normal.
Dan Bu Aisyah sudah bisa berdiri.
Tapi belum bisa melangkah.
Sebaiknya latihan terus ya.
Makasih ya, Sus.
Ibu sekarang udah mulai sehat.
Yaudah sekarang kita pulang ya.
Yaudah kita pulang, Bu, ya.
Apa kabar, Bu?
Kamu gak usah sok akrab.
Dan jangan coba-coba terus mengancam saya.
Apa pun yang kamu katakan sama Meka dan Bimo.
Mereka gak akan percaya sama bualan kamu.
Terserah ibu mau ngomong apa.
Tapi asal ibu tahu nih.
Saya sekarang lagi di rumah sakit.
Nah, nanti saya kasih lihat surat keterangan melahirkannya Bu Farah.
Sama Bimo sama Meka.
Mereka pasti percaya kan, Bu?
Tuh, Bu Farah, saya lagi di rumah sakit.
Ibu nggak percaya? Lihat aja sendiri nih.
Saya akan penuhi tuntutan kamu.
Nah gitu dong.

Saya tunggu di parkiran dan saya akan ke sana sekarang juga.
Saya tunggu ya, Bu ya.
Aku harus segera menyingkirkan Kohar.
Kalau terus-terusan begini keadaan aku bisa terancam.
Papa udah siapin uang perusahaan ya.
Buat kamu sumbangin ke panti asuhan seperti biasa.
Ya ampun, Papa.
Padahal kemarin Dina baru aja dari panti.
Cuman ya udahlah, gak apa-apa.
Pasti ibu panti senang banget.
Kalau misalkan tahu,
Perusahaan Papa kembali menyumbang ke panti asuhannya.
Baiknya nanti pulang kuliah kamu langsung aja ke kantor papa.
Ambil uangnya buat dibawa ke panti.
Oke, kalau gitu sekarang aku pergi dulu.
Ya udah Ma, kalau gitu Dina juga berangkat kuliah dulu ya.
Aku gak yakin semua uang perusahaan papa kamu kasih ke panti.
Kamu tuh jangan sembarangan nuduh aku ya.
Aku itu udah bertahun-tahun nyalurin donasi uang dari perusahaan papa ke panti asuhan.
Jadi gak mungkin aku pakai buat yang.
Buat yang aneh-aneh.
Nggak ada yang tahu kan?
Bisa aja setengahnya kamu pakai buat foya-foya.
Setengahnya lagi dikasih ke panti.
Kamu tuh harusnya sadar diri.
Kamu cuma anak pungut.
Jadi kamu tuh gak usah sok-sokan pakai semua fasilitas yang orang tua aku beli seenaknya.
Aku yang pakai.
Urusan sebentar.
Oh ya, oke. Gua balik lagi ya. Oke.
Kamu tuh sengaja yang ngikutin aku datang ke sini.
Nih, sini, gua kasih tau.
Lihat tuh, di situ tuh.
Makanya lu gak usah kegeeran.
Tapi Tuhan itu adil ya.
Tuhan selalu mempertemukan kita.
Dengan segala kebetulan.
Norak banget ya.
Ini gua kasih tahu ya.
Hidup ini berat.
Jadi kita nggak boleh selalu serius.
Kita sesekali harus jadi Nora.
Karena Nora itu.
Kamu tuh alay banget sih.
Emang kalau jadi alay itu dosa ya?
Alay itu bikin hidup kita.
Jadi lebih berwarna.
Tuh kan.
Jadi ketawa, jadi senyum.
Kalau gitu kan cantik.
Gak ada salahnya dong gue jadi alay.